Badan Intelijen Negara kembali menyalurkan bantuan kemanusiaan kepada lembaga penelitian dan universitas yang dipercaya pemerintah dalam menanggulangi wabah virus corona.
Kali ini Universitas Airlangga Surabaya yang menerima bantuan alat laboratorium COVID-19 dan dukungan pembiayaan penelitian.
Penyerahan alat-alat laboratorium COVID-19 dan bantuan biaya penelitian untuk penemuan kandidat obat anti COVID-19 diterima langsung oleh Rektor Universitas Airlangga Muhammad Nasih pada Jumat 8 Mei.
Bantuan BIN ke Unair akan meningkatkan deteksi COVID-19 menjadi 500 sampel per hari dan mempercepat pembuatan kandidat obat COVID-19.
Ini merupakan bentuk dukungan BIN terhadap lembaga pendidikan dan penelitian guna mempercepat penanganan dan memutus rantai penyebaran COVID-19.
BIN juga bekerja sama dengan Lembaga Biologi Molekuler Eijkman untuk pengembangan teknologi preventif atau vaksin, terapi plasma, serta terapeutik terhadap virus corona.
Sebelumnya BIN juga telah mengirim bantuan ke beberapa pihak terkait penanganan pandemi corona seperti Rumah Sakit Persahabatan, Rumah Sakit Brimob, Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19, serta Kementerian Kesehatan.
Pekerjaan ini sangat tidak mudah dan ini perlu ada kerjasama dari semua pihak secara gotong royong dan terus-menerus dengan kekuatan sebagaimana kekuatan kita masing-masing, bagaimana ini disinergikan.
Salah satunya maka kami bekerja sama dengan berbagai lembaga, ya, lembaga penelitian, rumah sakit-rumah sakit dalam hal ini.
Dan salah satunya yang kami lihat di sini ada ahli-ahlinya ya. Jangan sampai kita tidak menyerahkan kepada ahlinya.
Oleh karena itu memang ini kalau dilakukan dengan
Cara yang biasa itu mungkin waktunya akan lama dan banyak korbannya akan masih terjadi.
Sehingga kami di sini juga berharap dengan kerjasama ini muncullah hasil antara lain misalnya dengan adanya temuan daripada kandidat obat misalnya.
Dengan kandidat obat untuk COVID-19, baik itu dari obat-obat yang sudah ada yang memiliki efektivitas.
Dan hasil yang punya pengaruh terhadap penyembuhan terhadap pasien COVID-19, termasuk juga kandidat obat baru COVID-19.
Dan dengan adanya tambahan bantuan support dengan PCR dan lain-lain, tentu kami berharap ini akan bisa menambah lagi kapasitasnya.
Sehingga instruksi Pak Presiden untuk bisa melakukan pengetesan secara lebih masif, lebih massal bisa kita lakukan.
Dengan target yang sama, itu adalah pengembangan obat OPB istilahnya, obat pengembangan baru.
Itu istilah di Indonesia, yang mana ini juga menjadi tantangan bagi Indonesia untuk bisa secara mandiri menghasilkan obat pengembangan baru, khususnya untuk anti COVID.